Pura-pura dikejar anjing. Nah, terus tinggal suara Siapa yang jadi suaranya? Suara anjingnya. Ya elah, pakai celinguk.
Celingukan lagi, bisa aja engsel kulkas. Oh, gini dong, Gua lagi dong. Ya iyalah. Hah, yaudah deh, gua pasangin.
Dinamo nih. Ya. Buruan lari. Iya. Woi, ada anjing, woi, anjing. Masa gue jadi anjing lagi? Anjing galak. Nggak apa-apa deh.
Maling lu ya? Maling. Stop, stop, stop. Aduh, coba lihat. Bukan yang ini orangnya. Ya habis yang mana, Bu? Salah orang.
Terus gimana dong? Maaf ya Bang ya. Maaf ya Bang ya. Bonyok, maaf lu. Aduh, ini uang saya. Iya, Bu. Udah bonyok nih nyelamatin uang ibu. Bu. Bu. Aduh.
Gua udah babak belur begini ke tempe orek kagak dikasih duit.
Lima keluarga, semuanya sayang emak. Emak, emak.
Wow. Hehehe. Ini roman-romannya rumah orang-orang kaya semua nih. Kalau orang kaya itu identik.
Sama yang namanya banyak duit. Tapi aku di mana ya? Ah, kok aku di mana, Ki? Aduh, gimana ceritanya?
Udah sih, Mak, jangan dipikirin. Bawa santai aja.
Gak usah dipikirin, gak usah dipikirin, bawa santai gimana ceritanya. Emak tuh punya perasaan.
Punya otak gimana ceritanya kalau ngeliat orang anak-anak pada berantem nggak dipikirin sama.
Emak. Kenapa jadi Tebi yang kena? Lagian. Ya udah, emak tuh kalau punya hati cuman dibuat kesel doang sih.
Udah tahu anaknya begitu semua. Termasuk lu dong. Kalau bilang semua. Kecuali Tebe, Tebe kan anak soleh emak.
Dina nganterin Siti, katanya mau minta maaf sama Mama.
Namanya anak masalah aja sama orang tua. Udah.
Tambah puyeng nih, tambah puyeng bener.
Bener-bener deh. Emak tuh lagi pikirin si Muna sama Maiman yang berantem.
Kenapa lo berdua yang harus minta maaf?
Tuh, ih, si Siti mah salah ngapain ke sini?
Dibilangin juga jangan ke sini, Siti. Salah. Ayo, ayo keluar nanti.

Lihat noh, emak punya mantu lucu-lucu kan?
Ya kan ntar ada yang lihat.
Kalau ada yang ngeliat aku, kan urusannya bisa berabe, ya nggak?
Ntar kalau ketahuan, dadah.
Kok takut kelihatan manusia?
Kan aku tuyul. Mungkin aku bisa kelihatan oleh manusia.
Saatnya beraksi.
Tata.
Tunggu, tunggu.
Sekarang lo tau kan kita mau ngapain di sini?
Itu dia. Ngapain?
Ngapain ya tadi?
Sekarang ya, kita mau balas dendam ke mereka.
Al dan Fatih.
Lu mau apain tuh?
Selepet lagi nih pakai ketapel.
Eh, nggak boleh lu gituin anak kecil, bisa kena HAM.
Tuh bapaknya Salak sama anaknya ngapain yang ngintipin rumah kita?
Gua tahu nih, men.
Nah, gua tahu nih, men.
Pasti mereka ada niat jahat sama si Al sama si Patih.
Tadi kan kita dengar di sini.
Iya juga ya.
Jangan iya juga ya, lu punya ide apa enggak?
Ya elah, pakai pola lama, Bos.
Berarti ada anjing lagi dong.
Iya, tapi salah, anjingnya itu bukan di sini.
Ah, enggak, gua nggak mau. Iya.
Masa gue udah tua jadi anjing lagi?
Ini tuh cuma perumpamaan.
Jangan lihat anjingnya, tapi cucunya.
Ada Al sama Patih.
Mehmet lari nih, pura-pura dikejar anjing.
Nah, terus tinggal suara.
Siapa yang curi suaranya?
Ya elah pakai celinguk-celingukan lagi.
Oh, gini dong.
Ya iyalah.
Hah, yaudah deh, gua pasangin dinamo nih. Ya.
Woi, ada anjing, woi, anjing.
Masa gue jadi anjing lagi?
Gak apa-apa deh, demi Al dan Pati, anjing anjing deh.
Boy.
Yang penting kan mereka kabur.
Dia belum tahu siapa kita.
Lah kok jadi?
Gak ketularan jelek.
Mati.
Kalau main bola tuh yang bener.
Kalian semua ngambil dari sini.
Kok bolanya diambil pakai tangan?
Jalan aja, yang penting engkau nggak bisa ngambil.
Bang Pati, kamu mau ke mana?
aduh kamu curang ya
Aduh, kamu curang ya.
Udah kalau gitu ah.
Kita main kiper-kiperan aja.
Bang Fatih jadi kipernya.
Sini bolanya.
Kok kipernya ada?
Dua. Itu bolanya ada dua.
Bolanya ada dua.
Ваъ.
Udah, jangan tertawa.
Siap-siap tendangan Kong.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Apa sih?
Kok jatuh sih?
Lu bantuin gue.
Bukan bantu nendang.
Bantuin.
wah ini udah tau
Tendangan Mang Memet.
Jamet kurasi.
Jamet Gurasi.
Bang Yamet.
Para kirasi.
bang ya met
para kira sih
Pada ribut mulu sih.
Bang Memet bolanya kenapa apa?
Siapa sih itu?
masih dianggap terus